Suatu ketika, hiduplah seorang raja dan ratu yang tidak memiliki anak.
Itu membuat sang ratu benar-benar sedih, dan dia ingin punya bayi sendiri.
Suatu hari, ketika dia sedang duduk di halaman istana, seorang wanita aneh berjalan mendekatinya.
Ambil dua ember air dan campurkan ke dalamnya.
Cuci dirimu di dalam air.
Dan kemudian buang airnya ke bawah tempat tidurmu.
Pagi berikutnya, kau akan menemukan dua bunga di bawah tempat tidurmu.
Satu berwarna biru dan yang satu lagi berwarna ungu.
Yang biru harus kau makan, dan yang berwarna ungu itu harus kau biarkan berbaring di tempat itu.
Lalu ratu melakukan apa.
Dia membawa dua ember air ke kamarnya dan membasuh diri di kamar itu.
Lalu airnya dibuang ke bawah tempat tidur.
Keesokan paginya, seperti yang diperkirakan wanita tua itu.
Dua bunga bermunculan di bawah tempat tidur.
Ratu mengambil bunga biru dan memakannya.
Itu adalah hal yang paling enak yang pernah dia rasakan.
Dia ingin tahu seperti apa rasanya bunga yang lain.
dan melupakan airnya
Melupakan apa yang diperingatkan oleh wanita tua itu.
Dia juga memakan bunga berwarna ungu.
Tidak lama kemudian, sang ratu melahirkan dua bayi.
Salah satunya cantik, tampak seperti malaikat.
Tapi yang satunya lagi, perawat terkejut melihat anak itu.

Perawat menunjukkan pada Rat.
Dia adalah anakku, bahkan kalau dia berbeda.
Aku akan membesarkannya dengan semua cinta dan perawatan lembut.
Yang akan aku berikan kepada bayiku yang ini.
Aku akan memanggilnya Putri Hondel.
Dan yang satu lagi adalah Putri Agnes.
Dan begitulah yang terjadi.
Ratu dan raja membesarkan kedua putri mereka.
Dengan cinta dan perhatian.
Kedua saudara perempuan itu begitu dekat.
Sehingga mereka hampir tidak dapat dipisahkan.
Bahkan ketika mereka telah menjadi remaja.
Tetapi sang putri dengan tanduk bersikeras untuk mengenakan kerudung yang compang camping.
Dan membawa sendok kayu di sekelilingnya.
Maka orang-orang mulai memanggilnya Putri Tetterhood.
Ketika dia dipanggil seperti itu untuk kesekian kalinya.
Mengapa kau memakai kerudung itu?
Dan mengapa kau membawa sendok kayu itu?
Aku membawanya agar ketika suatu hari cinta sejati akan mengubah tudung menjadi mahkota.
Dan sendok menjadi tongkat malaikat.
Suatu hari, istana menerima pesan.
Apa itu, Ayah?
Suku Troll telah pindah ke kerajaan kita.
Dan seperti yang selalu dilakukan troll di kerajaan mana pun.
Mereka akan mendatangkan malapetaka di istana pada malam Natal.
Tapi itu hanya untuk malam itu saja.
Mari kita bicarakan sambil mengambil jalan untuk mereka.
Agar mereka bisa melanjutkannya.
Tentu saja, sayangku.
Tetapi mereka biasanya mengambil hal-hal yang paling ajaib di istana dan dimilik kita.
Yang paling ajaib adalah putri kita.
Mereka dapat menggali di mana saja.
Benar-benar tidak ada tempat yang cukup aman.
Jangan khawatir, ayah.
Aku memiliki lebih banyak keajaiban daripada yang bisa dilihat Roll sebelumnya.
Biarkan saja mereka datang.
Aku akan memastikan tidak ada yang terjadi padaku atau saudara perempuanku.
Jadi, malam Natal tiba.
Istana sedang waspada.
Tapi Troll sampai ke kamar di mana para putri itu berada.
Keduanya bertarung dan mengalahkan troll.
Putri Tatterhood melakukan itu dengan sendok kayunya.
Para troll segera melarikan diri.
Tapi sebelum pergi, salah satu dari mereka melepaskan sihir yang kuat pada sang putri.
Dan mengubahnya menjadi seekor sapi.
Semua orang di istana sangat sedih melihat apa yang telah dilakukan para troll.
Tapi Putri Tetterhood tidak akan tinggal diam.
Oh, putriku yang malang.
Apa yang harus kita lakukan?
Aku tahu di mana para troll itu hidup.
Mereka tinggal di kastil di luar tiga lautan.
Dan di tengah-tengah tiga lautan itu, airnya sangat ajaib.
Dengan itu, aku bisa mengalahkan troll dan menjadikan Agnes dirinya yang seperti semula.
Air ajaib di tengah tiga lautan.
Aku tidak pernah mendengar hal seperti itu.
Untuk itulah kau harus menjadi orang dengan tanduk dan juga ekor.
Ayah, tolong buatkan aku perahu yang sangat kuat.
Dan hanya Agnes dan aku yang akan berlayar di dalamnya.
Aku akan segera memperbaiki segalanya.
Maka kedua putri berlayar melintasi tiga lautan.
Di tengah-tengah setiap laut, Tetterhood mengumpulkan air.
Menaruhnya di dalam kuali dan mengaduknya dengan sendok kayu ketika Agnes menyaksikannya.
Pada saat air dari laut ketiga dimasukkan, air berubah warna menjadi ungu tua.
Tetherhood memasukkannya ke dalam pot dan membawanya ke dasar kastil troll.
Para troll melihatnya dan menyerang.
Tatterhood mencelupkan sendoknya ke dalam pot dan menyiramkan air ungu itu ke atasnya.
Mereka mulai berlari pontang panting.
Sampai dia datang ke troll yang telah memakai mantra sihir pada Putri Agnes.
Tolong, jangan serang aku dengan itu, tolong.
Kalau begitu, kembalikan kakakku ke bentuk semula.
Hapus mantra yang kau berikan padanya. Sekarang!
Putri Tetterhood mengambil troll ke kapal dan menyuruhnya.
Mantra. Putri.
Agnes menjadi dirinya yang sebenarnya lagi.
Tetapi sebelum mereka pergi dengan kapal mereka, troll memperingatkan.
Jika kau ingin tetap menjadi dirimu selamanya.
Kalian berdua harus menemukan cinta sejati sebelum kalian berdua kembali ke orang tua kalian.
Jika kalian memasuki gerbang istana kalian tanpa menemukan cinta sejati.
Kalian akan siap menjadi sapi.
Aku minta maaf, tapi begitulah mantra.
Ini bekerja.

Sekarang apa yang akan kita lakukan?
Di mana kita akan menemukan cinta sejati dan bagaimana kita akan tahu jika itu benar?
Jangan khawatir, saudariku. Aku tahu persis apa yang perlu kita berdua lakukan.
Tes yang sebenarnya dari cinta sejati itu adalah pengorbanan.
Putri Tetterhood tentu tahu apa yang akan dia lakukan.
kita tidak akan mencoba
kita akan mencoba
Kita tidak tahu bagaimana.
Tapi mungkin karena tanduknya.
Ia berlayar ke negara yang jauh di mana tinggal seorang raja dengan kedua putranya.
Ketika pasukan raja melihat kapal yang indah.
Sekuat yang bisa berlayar di pelabuhan mereka.
Mereka pergi dan memberitahu sang raja.
Yang mulia, kapal itu sangat besar, tetapi tidak ada pasukan di atasnya.
Yang bisa kita lihat hanyalah seorang wanita dengan tanduk dan ekor.
Ayah, izinkan aku untuk pergi dan memeriksa.
Tidak, saudaraku, wanita seperti itu mungkin telah disihir.
Atau mereka mungkin penyihir.
Aku tidak akan membiarkan adikku mengambil resiko.
Ayah, aku akan pergi.
Dan aku tidak akan membiarkanmu pergi sendiri.
Kita berdua akan pergi dan lihat apa yang terjadi.
Lalu, kedua pangeran menuju ke kapal.
Ketika mereka sampai di geladak dan bertanya.
Kedua putri memberitahu tentang troll.
Dan bahwa mereka harus berkeliaran sedikit sebelum kembali ke rumah.
Namun mereka tidak menyebutkan tentang menemukan cinta sejati.
Karena itu bukan cara cinta sejati ditemukan.
Karena mereka adalah putri.
Dan dengan demikian tamu kerajaan selama 3 bulan berikutnya.
Para pangeran membawa mereka ke seluruh negeri.
Mereka berbicara dan berpiknik bersama.
Dan tidak lama kemudian.
Agnes dan pangeran yang lebih tua telah jatuh cinta satu sama lain.
Pada hari itu, kedua putri meninggalkan kerajaan itu.
Pangeran yang lebih tua tidak tahan lagi.
Dan dia memberitahu Agnes.
Kumohon jangan pergi.
Kami tidak bisa tinggal di sini selamanya.
Kerajaan ini bukanlah kerajaan kami.

Aku tidak bisa membiarkanmu pergi sampai aku melepaskan hatiku.
Kau bisa menghukumku semaumu.
Dan jika kau tidak suka yang aku katakan?
Tapi aku harus jujur.
Dan kukatakan ini padamu dengan penuh hormat.
Ada apakah, pangeran?
Aku telah jatuh cinta padamu, Putri.
Dan aku ingin menikahimu.
Apakah kau setuju untuk menjadikanku suamimu?
Kakakku akan menikahimu.
Hanya dan hanya kalau adikmu mau menikah denganku.
Kau tidak dapat menikahi seseorang yang tidak kau cintai hanya karena aku.
Kakak, cinta sejati sangat sulit ditemukan.
Dan kau telah menemukannya.
Aku mungkin masih bahagia dengan saudara perempuan mempelai.
Tapi kau tidak bisa membiarkan cintamu hilang.
Kau tidak akan pernah bahagia.
Tidak bisakah kau lihat?
Dia juga sangat mencintaimu.
Pangeran yang lebih tua melakukan yang terbaik untuk meyakinkan adik laki lakinya.
Untuk tidak menikahi Tetterhood.
Tetapi pangeran yang lebih muda tidak mau mendengarkan.
Putri Agnes juga tidak akan menentang kata-kata saudara perempuannya yang tersayang.
Jadi, setelah banyak perdebatan dan banyak pertimbangan.
Diputuskan bahwa pangeran yang lebih tua akan menikahi Putri Agnes.
Dan pangeran yang lebih muda akan menikahi Putri Tatterhood.
Hari pernikahan tiba.
Tatterhood memanggil pangeran yang lebih muda ke kamarnya.
Kau ingin menemuiku, Nona?
Aku ingin mencari tahu.
Apakah tidak ada yang ingin kau katakan kepadaku?
Atau bertanya kepadaku sebelum kita menikah.
Kakakku menikahi cinta sejatinya.
Dan aku sangat senang tentang itu.
Apakah kau tidak ingin mendengar cerita tentang tanduk dan ekorku?
Dan juga tentang sendok kayuku?
Aku menerima kau apa adanya.
Dan walaupun memang benar bahwa aku tidak mencintaimu.
Aku melihat kau sebagai teman yang menyenangkan.
Dapat diandalkan dan juga cerdas.
Aku telah menikmati berkeliling dunia denganmu.
Dan aku harap persahabatan sudah cukup untukmu, Nona.
Aku akan melakukan yang terbaik untuk membuatmu bahagia.
Jadi aku benar-benar percaya pada seorang pria.
Yang membuat pengorbanan yang begitu besar untuk saudaranya.
Tapi sebagai calon suamiku.
Kau juga berhak mengetahuinya.
Jadi jangan khawatir untuk terdengar kasar.
Terus terang saja padaku.
Karena itu akan membuatku bahagia.
Mengapa kau memakai tudung compang camping itu?
Bagaimana kau bisa mengira kalau mahkota yang terbaik di dunia?
Sebagai tudung compang camping.
Hah? Dan mengapa kau membawa sendok kayu itu?
Sendok kayu apa?
Dengar ya, Tuan.
Ini adalah tongkat terindah yang bisa dimiliki oleh putri mana pun.
Bagaimana bisa kau dilahirkan seperti ini?
Dengan tanduk dan ekor.
Siapa yang bilang aku dilahirkan dengan tanduk dan juga ekor?
Kau pasti telah melihat banyak hal.
Tapi aku tidak mengerti apa yang baru saja terjadi.
Itu adalah kekuatan cinta sejati, pangeran.
Baik, aku.
Aku tidak pernah benar-benar mencintaimu.
Tapi kau benar-benar mencintai kakak lelakimu.
Sampai-sampai kau rela berkorban begitu besar untuknya.
Dan dengan cara tertentu, kau juga mencintaiku.
Karena kau tidak pernah membiarkanku merasa sedih.
Tentang tanduk dan juga ekorku dan segala keanehanku.
Kau selalu memperlakukan aku dengan sangat penuh hormat.
Itu juga merupakan tanda seorang pria.
Dengan hati yang benar-benar adil dan juga mulia.
Dan hanya cinta hati seperti itu yang bisa dicintai.
Hal yang sama berlaku untuk adikku Agnes dan juga saudaramu.
Mereka berdua rela mengorbankan cinta mereka untuk kita berdua.
Saudaramu begitu agar kau tidak harus menikahiku.
Dan saudariku begitu agar kata-kataku dihormati olehmu.

apakah cinta dan hormat adalah hal yang sama
apakah cinta dan hormat adalah hal yang sama

Adalah sihir yang paling kuat di dunia.
Terima kasih karena telah menyelamatkan kami semua.
Dan begitulah yang terjadi.
Dua pasangan, Putri Agnes dan pangeran yang lebih tua.
Begitu saling mencintai.
Dan Putri Horndel dan pangeran yang lebih muda.
Begitu penuh rasa hormat satu sama lain.
Mereka menikah dengan kemeriahan dan juga kemegahan.
Dan mereka semua hidup bahagia selama lamanya.